Pelanggaran protokol kesehatan di tengah masa pandemi COVID-19.
Kembali dipertontonkan oleh pejabat publik.
Baru-baru ini, pada 23 September 2020 lalu,
Wakil Ketua DPRD Tegal Wasmat Edi Susilo.
Justru menggelar hajatan dan konser dangdut di tengah masa pandemi COVID-19.
Selain itu, pada awal September 2020 lalu,
Kementerian Dalam Negeri pun sempat menegur Bupati Karawang Selika Nur Ahadiana.
Selaku bakal pasangan calon petahana kepala daerah di Pilkada 2020.
Bupati Karawang ini menggelar arak-arakan massa.
Saat melakukan pendaftaran di Karawang, Jawa Barat.
Tercatat, hingga 10 September 2020 setidaknya ada 72 kepala daerah.
Yang mendapat teguran keras dari Kemendagri.
Sebagian besar ditegur lantaran melanggar protokol kesehatan COVID-19.
Dalam tahapan pilkada.
Berdasarkan instruksi Presiden nomor 6 tahun 2020.
Pemimpin daerah mulai dari gubernur, bupati, dan wali kota.
Diinstruksikan untuk menyusun dan menerapkan peraturan.
Serta sanksi bagi masyarakat yang melanggar protokol kesehatan.
Sejumlah masyarakat menilai hal ini sebagai sebuah ironi.
Pejabat yang semestinya menjadi contoh dan berwenang menyusun peraturan.
Nyatanya malah melanggar protokol kesehatan. Buat arak-arakan, kadang memendakadakan konser, berarti kan mereka memang tidak taat dengan aturan. Sementara masyarakat sendiri harus taat dengan aturan.
Inilah kadang-kadang yang namanya peraturan itu hanya tajam ke bawah.
Tumpul ke atas seperti inilah.
Sebenarnya sangat menyayangkan banget ya ada pejabat daerah yang melanggar
Karena kan kita aja masyarakat menahan diri untuk keluar rumah.
Dan ini malah calon pemimpin daerah yang di mana dia kan harusnya memberikan.
Contoh yang baik pada masyarakat.
Ini malah menggelar aksi seperti itu sangat menyayangkan sekali sih.
Analis kebijakan publik dari Universitas Trisakti.
Trubus Rahardiansyah menilai banyaknya pejabat publik yang melanggar.
Protokol kesehatan tidak terlepas dari lemahnya penegakan hukum.
Dan sanksi yang diberikan.
Aturan-aturan terhadap kepala daerah, terhadap para pejabat.
Terhadap para ini memang belum jelas terkait kalau pelanggaran.
Protokol kesehatan yang ada itu adalah mereka dimasukkan dari bagian.
Seharusnya memang kalau sanksi itu diberikan kepada masyarakat.
Kemudian pejabatnya otomatis.
Hingga saat ini, angka kasus konfirmasi positif COVID-19 di Indonesia.
Masih terus bertambah.
Selama vaksin belum ditemukan, penerapan protokol kesehatan oleh
Seluruh elemen masyarakat, termasuk pejabat pemerintahan.
Dinilai masih menjadi satu-satunya cara untuk memutus mata rantai.
Penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Adia Fitriana, Dwi Ari, Jakarta.